Bapak Ibu, dari apa yang saya sampaikan tadi,
Ini semua adalah jalan terbaik yang diberikan Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua.
Coba kita masih di tempat yang lama.
Kita tahu belum selesai semua sudah ke sana kemari.
Kalau kita di sana kemarin, ya kita ditinggalkan sendiri.
Karena kita tidak mudah menyatakan begitu-begitu.
Alhamdulillah Tuhan dengan caranya menuntun kita bersama Bapak Prabowo.
Artinya kita mungkin merasa kecewa dengan perolehan kursi kita di
Tapi kita menang dalam upaya kembali ke pemerintahan nasional.
Dan ikut berkontribusi untuk memperjuangkan harapan rakyat. We may lose the battle.
We win the war. Kita mungkin saja kalah dalam pertempuran pileg.
Tapi kita menang besar dalam perang Pilpres.
Jadi kita mungkin diajarkan juga untuk tetap rendah hati.
Tidak mendapatkan segala-galanya. Begitu. Untuk terus berjuang. Mungkin cara Tuhan lagi untuk mendidik kita, Demokrat belum terlalu.